Umat Muslim di Buleleng, Bali memiliki tradisi unik saat Hari Raya Idul Fitri.
Yakni ngejot atau berbagi kepada warga sekitar, terutama umat Hindu.
Tradisi yang telah dilakukan secara turun-temurun ini merupakan wujud persaudaraan.
Dan keharmonisan antar umat beragama.
Setiap hari raya Idul Fitri tiba, ibu-ibu rumah tangga warga Muslim Desa Tista Busungbiu,
Buleleng, Bali biasanya memasak menu makanan lebih banyak.
Pasalnya, mereka tidak hanya menyiapkan menu opor ayam buat keluarga saja.
Tetapi juga dibagikan kepada warga sekitar, terutama umat Hindu.
Ya, tradisi berbagi ini disebut dengan ngejot.
Tradisi yang sudah turun-temurun sejak dulu ini memang menjadi bagian yang tidak pernah dilewatkan.
Oleh umat muslim di Desa Tista Buleleng saat Hari Raya Idul Fitri.
Tradisi ngejot ini sebagai bentuk kebersamaan dan persaudaraan.
Untuk mempererat tali silaturahmi antar umat beragama.
Di Bali. Tradisi ngejot ini sudah dilaksanakan turun-temurun mulai ya dari kakek.
Terus sekarang ya kita yang meneruskan.
Dan kalau Idul Fitri, umat Muslim yang ngejot ke umat Hindunya.
Terus kalau Galungan, umat Hindu yang ngejot ke kaum Muslim.
Semoga toleransi ini tetap terjaga.
Ini sudah tradisi turun-temurun dari kakek.
Saya dulu, ini kita antar umat beragama, toleransi kita.
Saling memberi, di antara kita saling tolong menolong.
Di Bali sendiri, tradisi ngejot atau yang berarti berbagi maupun memberi ini.
Memang kerap dilakukan warga Bali saat hari raya, bukan hanya saat Idul Fitri.
Ngejot ini juga dilakukan oleh umat Hindu kepada warga Muslim saat Hari Raya Galungan.
Nandang Astika, Buleleng, Bali.